Ya, sebuah tempat wisata baru di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Bisa menjadi alternatif liburan bagi Anda.
Yang menyukai tantangan.
Di mana bisa Anda mengunjungi sebuah air terjun yang namanya Pituleta.
Untuk menuju ke air terjun ini,
Anda harus menyiapkan stamina.
Karena perjalanan ke air terjun cukup menantang dan menguras keringat.
Air terjun Pituleta.
Begitu nama yang diberikan oleh warga di Desa Rajang,
Kecamatan Lembang, Kabupaten Pinrang.
Sesuai namanya, air terjun yang terletak di ketinggian 1000 meter.
Dari permukaan laut ini terdiri dari 7 susun air terjun.
Kondisi alam yang asri dan airnya yang jernih.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi para wisatawan.
Untuk menikmati air terjun Pituleta ini,
Anda harus menempuh perjalanan yang cukup menantang.
Hanya kendaraan off-road yang bisa digunakan.
Untuk menaklukkan jalanan.
Yang baru saja dibuka ini.
Yang tidak memiliki kendaraan.
Bisa menyewanya dari warga sekitar.
Dengan biaya Rp50.000 per orang.
Turun dari mobil, perjalanan berikutnya.
Harus ditempuh dengan menyusuri jalan setapak.
Jalan ini merupakan jalur yang biasa dilalui warga ke kebun.
Namun, rasa lelah akan terbayar.
Begitu sampai di lokasi.
Letih perjalanan menuju ke sini terbayar.
Cuman bagus karena masih.
Yang menarik karena air terjun itu ada.
Ada 7 susun.
Bersyukur dan di Indonesia mungkin hanya ada beberapa yang seperti ini.
Kalau setelah melihat langsung dari sekian banyak.
Yang katanya air terjun atau objek wisata alam.
Luar biasa, keren abis.
Kalau dari angka 1 sampai 10, saya kasih 9,5 lah.
Warga setempat berharap pemerintah membangun akses yang lebih baik.
Agar air terjun ini.
Semakin dikenal sebagai salah satu tempat wisata.
Di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.